Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral atau ESDM bersama dengan Badan Koordinasi Penanaman Modal.
Meluncurkan layanan investasi 3 jam bagi penanaman modal sektor ESDM.
Sebelumnya, rata-rata waktu yang diperlukan untuk mengurus izin berkisar antara 20 hingga 40 hari.
Penyederhanaan ini diharapkan bisa mendorong realisasi investasi di sektor ESDM.
Dikutip dari halaman cnnindonesia.com, langkah Kementerian ESDM dan BKPM ini diambil
Karena sebagian besar dari 100 realisasi penanaman modal tertinggi berasal dari sektor ESDM.
Kedua instansi menjamin 9 perizinan usaha mencakup satu perizinan usaha sektor ketenagalistrikan.
Dan 8 izin usaha sektor minyak dan gas bumi.
Di antaranya, izin penyediaan listrik sementara, izin sementara penyimpanan minyak bumi, BBM, dan LPG.
Izin sementara penyimpanan hasil olahan CNG dan juga izin sementara penyimpanan LNG.
Antara tahun 2012 sampai 2014.
Sementara itu, Menteri ESDM Ignatius Jonan menyatakan bahwa layanan percepatan izin investasi.
Yang dinamakan ESDM.
J itu mendapatkan target investasi ini senilai 500 triliun rupiah.
Target investasi tersebut menyebutkan investasi di sektor ketenagalistrikan dan panas bumi sekitar Rp135 triliun.
Sektor minerba 91 triliun rupiah dan sektor migas mencapai 276 triliun rupiah.
Jonan juga menyebut layanan ESDM 3J baru melingkupi sektor kegiatan usaha di tenaga listrikan dan migas.
Yang sangat dipengaruhi oleh harga minyak dunia.
Oleh karena itu, Jonan berharap dengan adanya ESDM 3J ini,
Maka bisa dapat merealisasikan target investasi pada 2017.
Yakni sebesar Rp568 triliun.